Sama aku, Nek. Bukan aku yang bohong, tapi Tante Indi. Cukup, Dre. Lo kali ini kelewatan banget. Lo jangan jelekin nyokap gue dan Lila ya. Lebih baik lo pergi sekarang. Pergi gue bilang. Sat! Ya udah, Andre. Andre, kita pulang aja yuk. Nggak ada yang percaya sama kita. Ayo kita pulang, aku mohon. Andre, sekarang udah sore. Apa nggak sebaiknya kita cari kerjaan aja? Siapa tahu hari ini kita beruntung. Aku nggak akan ke mana-mana, Wi.

Di sini? Hah? Tahu nggak? Eh, gua kasih tahu ya. Gua ini adalah pimpinan lu. Pasti lu pegawai baru ya di sini ya. Gua gini-gini jelek-jelek gini nih, wakil pimpinan direktur. Direktur, ngerti? Hah? Wakil direktur utama? Maaf, Pak. Maaf. Maaf, maaf. Gampang banget lu minta maaf lu. Tampang kere belagu. Gue dong. Benar kan, nggak salah lagi kan? Nggak salah lagi semuanya. Gustaf diperalat untuk menjalani

Kamu lagi. Pergi kamu dari sini. Nek, Lara itu bukan siapa-siapa nenek. Dan nenek nggak usah ngelakuin ini. Siapa bilang dia bukan siapa-siapa nenek? Dia itu cicit nenek yang asli, yang sah. Anak dari

Sama sama dia, ya kan? Dan kamu membangun Katalia itu untuk menusuk aku dari belakang. Dan aku udah mendengar sendiri kalau Gustaf itu adalah direktur dari perusahaan itu, ya kan? Betul itulah. Kamu jangan ngaco ya, Andre.

sampai jumpa di video selanjutnya

Sama nenek. Dia udah menipu nenek, bukan aku. Andre, udah Andre, mendingan kita pulang aja. Percuma kita di sini, nggak ada yang percaya sama kita. Nek, berkali-kali Tante Indi udah bohong sama nenek. Nenek masih percaya sama dia, iya? Nek, bukan aku yang bohong sama nenek, tapi Tante Indi dan juga Lila. Aku nggak bohong sama sekali. Nek, tolong percaya sama aku, Nek. Bukan aku yang bohong, tapi Tante Indi. Cukup, Dre. Lo kali ini kelewatan banget. Lo jangan jelekin nyokap gue dan Lila ya. Lebih baik lo pergi sekarang. Pergi, gue bilang. Sat! Ya udah, Andre, Andre kita pulang aja yuk. Nggak ada yang percaya.
sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya
Jangan marah-marah. Jadi gimana Ibu Widya? Apa pemindahan warisannya akan tetap dilaksanakan sekarang? Iya, Nek, lebih baik urusannya cepat diselesain aja sekarang. Nanti sajalah. Gara-gara kelakuan
Si Andre tadi, kepala saya jadi pusing. Nanti saya kabari Bapak lagi ya. Sekarang saya mau istirahat dulu. Dasar Andre si biang kerok. Gak habis-habisnya dia bikin masalah sama kita semua. Masa urusan warisan bisa ditunda hanya gara-gara seorang Andre? Nggak bisa, Sat. Pokoknya Mama
Samperin dia, Mama mau bikin perhitungan sama dia. Dan kalau Mama ketemu Andre, Mama mau bilang, "Hey Andre, who are you?" Ma, udahlah Ma, ngapain sih cari ribut? Aku aja udah males kok. Sama, Mama juga udah males cari ribut. Cuman masa gara-gara
Seorang Andre, kita nggak bisa cepet-cepet dapat warisan nenek. Padahal kan Mama udah nggak sabar. Mama ingin beli apartemen, Mama ingin beli mobil. Berlian-berlian di toko emas, Sat, semua udah pada manggil-manggil Mama rebutan, ingin dibeli sama Mama. Dalam keadaan
Seperti ini Mama masih mikir soal harta terus. Kebangetan banget sih. Kebanyakan guna-guna, lama-lama koit. Emangnya ada yang lebih berguna daripada duit? Hah? Andre kok bisa tahu, Non, kalau Katalia itu punya Nonila?
Bisa sih? Kok bisa sih, Nang? Harusnya lu tuh tanya sama diri lo sendiri. Kenapa lo ngaku-ngaku ke Andre kalau lo tuh direkturnya Katalia, hah? Sumpah lu tuh bikin kacau tau gak semuanya? Tau gak gara-gara apa? Gara-gara mulut besar lo, gara-gara kelakuan lo dan keteledoran lo. Kan berkali-kali gue udah bilang hati-hati, Gustaf, hati-hati. Sekarang tuh berantakan tau gak semuanya? Capek tau gak ngomongin sama lo tuh? Gak bisa masuk ke otak lo. Sekarang kalau kayak gini gimana? Lo mau Lara tuh melarat lagi? Hah, susah lagi hidupnya. Mau kayak gitu? Ya jelas nggak mau dong, Non. Sekarang aku udah gak ngerti deh. Sekarang tuh Andre bakal mati-matian cari bukti. Tau gak? Bukti untuk membuktikan bahwa omongan dia tuh bener. Kalau udah kayak gitu mampus tau gak, mati tau gak? Gue udah gak ngerti lagi deh. Non, Non, Non, Non, Non, Non. Tenang, Non, tenang, Non. Gimana kalau

Pasti ada celahnya. Jadi gimana kalau kita ke kantor Katalia lagi? Nah, kita coba aja selidikin. Siapa tahu kita menemukan sesuatu, Ndre. Besok aja ya kita pergi. Nenek. Nek? Nenek kok ada di sini, Nek? Karena tuduhan kamu ke Lila kemarin, Nenek jadi kepikiran. Makanya Nenek datang ke sini mau membuktikan omongan.
Kamu semua itu benar apa enggak. Tapi nenek yakin pasti semuanya enggak benar. Nek, benar atau enggak kita lihat nanti, Nek. Yang
sampai jumpa di video selanjutnya
Bisa bilang direktur. Lalu saya yang direktur apa? Jadi presiden? Iya, Pak, saya minta maaf, Pak. Awas kamu ya. Kalau akibat perbuatan
Kamu, perusahaan kita jadi rugi. Kamu yang tanggung akibatnya. Ngerti? Kang Gustaf. Wi. Mas Andre. Bu, ngapain kalian di sini? Nggak usah tanya-tanya. Justru saya yang mau tanya.
Sama kamu. Kamu tuh sebetulnya di sini jadi apa sih? Ada yang bilang kamu jadi direktur, ada yang bilang kamu itu supir. Yang mana sih yang benar? Shh, Bu, pelan-pelan. Tadi saya baru diomelin gara-gara saya ngaku jadi direktur. Ntar kalau ibu ngomong direktur lagi,
Bisa-bisa saya dimaki-maki sama bos saya, Bu. Kamu itu nggak usah bohong. Bicara yang jujur. Ya ampun, Mas. Ya bener lah. Emang sejak kapan saya
Bisa jadi direktur, hah? Ah, mimpi kali ya. Jadi kamu bukan direktur perusahaan ini? Ya bukan, Bu. Emang udah gila apa nih dunia? Saya bisa jadi direktur. Keterlaluan kamu, Andre. Sejak kapan kamu belajar memfitnah orang? Apakah harta nenek sudah membuat kamu jadi buta? Nek, tolong. Sudah, kamu jangan ngomong apa-apa lagi. Nenek sudah nggak percaya sama kamu. Dan jangan mengharap nenek akan memaafkan kamu. Nenek nggak mau lihat kamu lagi untuk